Berani membela diri dan mengalahkan pelaku begal, Muhammad Irfan Bahri dan Ahmad Rofiki.
Dua orang santri asal Pamekasan, Madura menerima piagam penghargaan dari Kepolisian Resort Metro Kota Bekasi.
Keberanian keduanya ini melawan penjahat dinilai dapat menginspirasi masyarakat dan kepolisian untuk menumpas kejahatan jalanan.
Aksi bela diri keduanya pun sempat menuai kontroversi karena sempat menjadi tersangka.
Setelah meminta pendapat ahli, Polres Metro Bekasi Kota menyatakan.
Muhammad Irfan Bahri, korban begal di Jembatan Summarecon Bekasi, dinyatakan sebagai kategori bela paksa dan dibenarkan dalam hukum.
Irfan berhasil melawan dua pelaku begal hingga salah satu pelaku, Arik Saipullah, tewas.
Irfan sengaja melakukan perlawanan karena posisinya bersama kawannya Ahmad Rofiki dalam keadaan terancam.

Atas aksi heroiknya, Muhammad Irfan Bahri dan Ahmad Rofiki Kamis pagi mendapatkan piagam penghargaan dari Kapolres Metro Bekasi Kota.
Penghargaan diberikan sebagai apresiasi karena keduanya berani melawan pelaku kejahatan.
Keberanian keduanya dinilai dapat menginspirasi masyarakat dan juga polisi untuk dapat melawan kejahatan.
Mereka berdua ini waktu di pesantren diajari bela diri. Jadi mereka yakin mampu dan mereka punya keberanian, mereka melawan.
Ini bagus.
Ini menginspirasi bukan hanya masyarakat Kota Bekasi, tapi juga menginspirasi polisi.
Polisi yang mempunyai kewenangan dan memang dilatih untuk itu, saya pikir ini membuat kami menjadi lebih termotivasi untuk melawan kejahatan.
Rencananya Irfan akan segera pulang ke rumahnya di Madura dan melanjutkan pendidikan sebagai santri di Pondok Pesantren Darul Ulum Bandungan, Pamekasan, Madura.
Berkat doa ibu, bapak, sekeluarga, sama guru di pondok semuanya, berkat dukungan semuanya, alhamdulillah semuanya sudah selesai.
Saya beres. Bersyukurlah dapat penghargaan dari Pak Polisi.
Soalnya kalau nggak ngelawan itu bisa saya yang mati.
Ya, saya bela diri terpaksa.
Dalam kasus begal di Jembatan Summarecon Bekasi, satu orang pelaku begal yaitu Indra Yulianto dinyatakan sebagai tersangka.
Indra masih dalam perawatan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati karena mengalami luka bacok di bagian kepala.
Dedy Beben, Bekasi.
Sebelumnya kepolisian menyatakan status korban sebagai tersangka.
Dan kini merevisinya menjadi saksi.
Polisi akan meminta keterangan sejumlah ahli pidana untuk menentukan status korban.
Moh Irfan Bahri, satu dari dua korban begal akhirnya buka suara.
Irfan mengaku terpaksa melakukan perlawanan dengan membacok kedua pelaku begal karena jiwanya terancam.
Irfan adalah santri salah satu pondok pesantren di wilayah Pamekasan, Madura.
Ia sedang berlibur ke rumah pamannya di wilayah Bekasi Jaya.
Saat ia bersama temannya dibegal di jembatan Summarecon Bekasi.
Rabu dini hari lalu.
Ia didatangi dua orang yang memaksa hendak mengambil handphone miliknya.
Berbekal ilmu silat yang dimilikinya, Irfan yang kala itu diancam dengan celurit akhirnya melawan.
Irfan juga sempat terkena luka bacok di bagian punggung, tangan, dan pipi.
Tertapis, tangannya kena saya.
Terus saya mikir kalau nggak dijatuhin tetap berontak si perampok itu.
Dia jatuh ke bawah.
Terus jatuhnya celurit itu kena pipi sama ini.
Mie itu saya ambil pakai tangan kanan saya yang di tangannya itu.
Terus saya bacok lagi.
Fauzi, paman Irfan mengaku sempat kaget mengetahui keponakannya duel dengan pelaku begal.
Fauzi yakin keponakannya hanya membela diri.
Kan saya ini termasuk untuk membela diri.
Kalau yang
Lagi terserah polisi gimana bagusnya.
Sementara itu, status Irfan yang sebelumnya disebut sebagai tersangka lantaran telah membunuh pelaku begal akhirnya dipastikan oleh polisi.
Kapolres Metro Bekasi Kota Kombes Indarto memastikan status korban masih sebagai saksi dan bukan tersangka.
Sedangkan kasus yang aniaya mengakibatkan meninggal dunia.
Yang dugaan dilakukan oleh saudara MIB.
Itu statusnya masih saksi.
Karena kami harus memeriksa ahli yang sekarang sedang berlangsung.
Pihak kepolisian juga akan meminta keterangan ahli hukum pidana dari perguruan tinggi di Jakarta untuk memeriksa kasus ini dan menentukan status Irfan selanjutnya.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.